Padu padan penggunaan masker dan busana menjadi tren fashion, khususnya selama masa pandemi ini.
Dan tren ini juga yang mendorong sejumlah clothing line di tanah air untuk membuka penjualan busana dan masker yang senada.
Masker pada umumnya dijadikan alat pelindung diri dan juga mencegah penyebaran virus corona.
Namun seiring berkembangnya masker kain, padu padan busana dan masker pun menjadi tren fashion khususnya saat Lebaran.
Tak sedikit pula sejumlah clothing line tanah air menjual item masker yang senada dengan busana yang mereka jual.
Harganya pun beragam dari puluhan ribu rupiah hingga ratusan ribu rupiah.
Dan berdasarkan pada bahan masker hingga motif pada masker tersebut.
Tak terkecuali fashion senada antara masker dan busana langsung menjadi sebuah tren.
Sayangnya, tidak semua desainer melihat penjualan masker menjadi ladang bisnis, khususnya pada industri fashion.
Fokusnya aku udah sangat sangat bulat gitu, bahwa kan di barleyasmara.id itu kami membuat baju gitu kan.
Kalau untuk masker, mungkin ada beberapa peran yang lain yang mungkin itu menjadi sebuah bisnis tambahan.
Tapi karena aku mikir buat masker itu nggak gampang loh gitu.
Jadi buat masker itu bukan sembarang kayak

Apa ya, cara polanya yang supaya ngepas di sini.

Barli juga menambahkan bahwa penggunaan masker pada industri fashion sudah ada sebelum pandemi.
Lantaran masker digunakan untuk keperluan pelindung wajah.
Untuk menghindari debu ataupun bakteri dan virus lainnya.
untuk menghindari debu ataupun bakteri dan virus lainnya
Namun dengan adanya virus corona, penggunaan masker yang dipadu padan dengan busana.
Berpotensi menjadi tren bisnis dan juga tren busana.
Khususnya menghadapi konsep the new normal.
Nur Aspasya, Andri Kurniawan, Jakarta.